Yang mana nanti pesawat tersebut akan diberikan sistem tekanan udara yang membuat tekanan di dalam dan di luar berbeda.
Baginya, mampu beradu ketangkasan di arena perang pandan adalah sebuah kebanggaan.
Nah, penyusunan PP itu nggak bisa dalam waktu sebulan 2 bulan.
Woi, sebenarnya kita udah nggak so tau sih Chan, ini kan kita kan sama narasumber, kalau kita berdua doang kita so tau, ya kan? Iya, gitu.
Pihaknya mengklaim menawarkan berbagai solusi kepada korban.
Dan kami pikir ini adalah hal yang wajar kalau kita merujuk kepada logika statistik.
PP-nya akan clear dalam waktu tempo yang sesingkat singkatnya ini.
Kita bisa melakukan lebih banyak riset apa dampaknya kepada kesehatan kita.
Enggak, ini ototnya anu apa namanya? Bengkak, membesar.
Pada hari ketika sudah definitif itu kemenangan.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual pakar kebijakan publik Universitas Trisakti, Bapak Trubus Rahadiansyah.
Gimana anak saya kalau anaknya dikasih.
Menggunakan air yang diberi natrium bisulfit.